Penyidik Satuan Reserse Kriminal Polres Ponorogo pada Minggu sore secara maraton.
Masih memeriksa dan mengumpulkan keterangan dari 26 saksi-saksi kasus meninggalnya salah
Seorang santri Pondok Pesantren Gontor. Saksi yang diperiksa berasal dari santri, pengurus.
Pondok pesantren, tim medis, petugas pemulasaraan jenazah, dan orang tua korban di Palembang. Selain itu,
Penyidik juga melakukan otopsi untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban. Polisi juga
Menggandeng Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Ponorogo, pekerja sosial,
Psikolog, serta lembaga bantuan hukum. Kerjasama ini dilakukan karena salah seorang dari dua
Terduga pelaku masih berusia di bawah umur, serta ancaman penjara yang dikenakan kepada kedua.
Terduga pelaku di atas 5 tahun. Yang pasti pihak Polres Ponorogo siap kita berkolaborasi.
Berkomunikasi, berapapun yang mendampingin, kami siap. Dalam artian di sini kita berproses sesuai dengan aturan dan.
Sebagaimana diketahui, seorang santri Pondok Pesantren Gontor berinisial AM meninggal dunia.
Pada Senin 22 Agustus lalu diduga akibat penganiayaan. Kasus ini mencuat setelah orang tua
Korban mengadukan kejadian yang menimpa putranya kepada pengacara kondang Hotman Paris.
Hutapea. Awalnya pihak pesantren menyebut AM meninggal karena sakit. Namun pernyataan tersebut
Diralat dan mengakui korban meninggal diduga akibat penganiayaan. Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.